Ustazah Abel ngapain?
Itu Ustadz, tadi ada Haikal sama Dodot.
Dan dia langsung ke sana habis nabrak kita.
Udah saya bantuin.
Mana bocah gimana?
Ibu sama bapak tadi nelfon.
Emang enak ya.
Katanya udah disunat.
Kan kata kamu sunat itu asyik dan gak sakit.
Betul tidak, teman-teman?
Emang enak disunat.
Enak. Pakde juga senang akhirnya kamu disunat.
Kita berarti nggak jadi disunat.
Batal, berarti kita nggak jadi disunat dong.
Nggak boleh kayak gitu.
Karena itu namanya merugikan orang lain atau egois.
Kali ini kamu salah.
Emangnya kamu udah disunat, Dut?
Kalau aku mah nggak ada di daftar itu.
Jadi aku nggak disunat deh.
Hah, berarti kamu bisa bantuin kita.
Biar kita nggak terdaftar.
Kalau enggak kita masukin kalian dari tadi.
Biar kamu disunat.
Harus bantu lagi.
Yes. Sekarang kita bagi tugas.
Tuh, itu ada tenda.
Atau kita ambil salah satu dari peralatan itu.
Eh, pada ngapain ini di sini? Pada ngapain?
Kita habis ambil besi dari lapak.
Cepetan, kita ambil besi itu.
Itu jangan-jangan besi padeh tuh.
Emang Pakde buat apa?
Bisa jadi Pakde mau magerin giginya.
Positi, kita mau ke kamar dulu.
Nih ya, nggak ada kan?
Nanti bagian ini yang akan didekorasi tolong diawasin.
Kita ngapain ini?
Nyari Pakde. Sampai ke sini sini.
Oh, begitu ya?
Di dalam map ini ada daftar-daftar.
Santriwan yang mengikuti sunatan masal di Kunanta.
Ada Kapten Amerika.
Emangnya Kapten Amerika belum disunat?
Itu mah judul sinetron.
Ya sinetron anak ini. Iya.
Ini bocah pada ngapain ngempet aja sih?
Ini kalian ganti ya.
Akhirnya rencana kita berhasil. Jadi tanpa tenda.
Kita nggak bakal jadi sunat.
Gak jadi semangat.
Tos dulu dong.
Bener tadi di sini nih.
Tiang, tiang tenda. Tiang tenda.
Tadi di sini, Pak De.
Aduh, indah. Pakai enggak dijagain sih.
Udah bawa kursi kursi.
Tadi ada kursi, sekarang nggak ada.
Berarti tadi besi ada.
Ada yang ngangkut maksudnya.
Tertidur selama 8 jam. Itu sama aja kita seperti orang yang berpuasa. Makanya energi di
Dalam tubuh kita itu banyak yang berkurang. Nah, gimana caranya kita mengembalikan energi?
Tubuh kita yang berkurang. Kertas apa yang dibawa? Ulala, Ustazah Abel ngapain? Itu Ustadz, tadi ada Haikal sama Dodot dan dia langsung ke sana habis nabrak.
Kita. Terus saya bantuin.
Sekarang kalian keluar cepat.
Lagi dong.
Berarti pikiran kita sama.
Butet, kamu jangan.
Ada Butet bawahnya.
Kita ngumpet di sini.
Ya, aduh lari bocahnya.
Kaki panjang doang, kakinya.
Ini tinggi, tahu nggak tinggi, tinggi.
Mana Punio?
Kenapa kalian menukar daftar kertas yang berisi nama-nama yang akan disunat?
Kita lagi rapi.
Rapi Pak Ustadz.
Jelas-jelas nama santriwan kalian ganti pakai apa coba tadi ya?
Mana ada nama santriwan Kunanta kayak gitu, nggak ada.
Itu namanya pemalsuan data.
Aku
Jangan ke mana-mana, jangan ke mana-mana, jangan ke mana-mana.